Kecelakaan lalu lintas yang melibatkan truk kembali terjadi di Nganjuk.
Seorang pengendara motor tewas terlindas truk setelah ditabrak minibus dari arah yang berlawanan.
Sementara di Surabaya, diduga melamun sebuah minibus menabrak truk sampah.
Kecelakaan lalu lintas yang melibatkan sebuah truk ini terjadi di Jalan Raya Madiun, Surabaya.
Tepatnya di Desa Kedung Soko, Nganjuk.
Kecelakaan lalu lintas yang melibatkan sebuah truk ini terjadi di Jalan Raya Madiun, Surabaya.
Tepatnya di Desa Kedung Soko, Nganjuk.
Korban langsung tewas seketika dengan kondisi luka parah pada bagian kepala setelah motor dan tubuhnya terlindas truk.
Kejadian bermula saat korban yang mengendarai motor melaju dari arah Madiun menuju Surabaya.
Ketika melintas di lokasi kejadian, korban berniat mendahului truk dari sisi kanan.
Namun dari arah berlawanan tiba-tiba muncul dua mobil minibus dan langsung menabrak motor korban hingga terpental ke dalam kolong truk.
Usai kecelakaan, sopir truk langsung kabur.
Namun tak lama kemudian polisi berhasil mengamankan truk 3 km dari lokasi kejadian. Barangkali menyalip truk gandeng itu.
Satu langsung jatuh, mungkin terlindas trek, mungkin barangkali. Sementara di Surabaya diduga melamun sebuah minibus menabrak truk sampah di Jalan Greges Kalianak Minggu siang.
Beruntung sang sopir hanya mengalami luka ringan.
Namun sang anak yang duduk di belakang mobil dilarikan ke rumah sakit karena mengalami luka di kepala dan tangan.
Kecelakaan ini berawal saat minibus dengan kecepatan sedang melaju dari arah Gresik menuju Surabaya.
Tepat di depan SPBU Jalan Greges Kalianak, tiba-tiba minibus keluar jalur dan langsung menabrak bagian kanan truk sampah yang melaju dari arah berlawanan.
Diduga kecelakaan ini akibat pengemudi minibus mengantuk dan kurang konsentrasi saat menyetir.